Jangan-jangan Ada sesuatu yang terjadi sama Abi. Jangan-jangan kenapa, Ida? Astagfirullahaladzim.
Terus gimana nih kita, Sultan? Kalau begitu kalian bertiga ke gudang dan bebasin Anjani. Kalau
Sultan akan melihat kondisinya Pak Kiai. Udah buruan sana. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Neng Aida.
Manusia apa bukan sih? Apa? Uwa kan adiknya Abi. Udah tau Abi lagi sakit. Kalau nggak bisa nolongin,
Gak usah nyusahin deh. Eh, kamu anak kecil tahu apa? Biar anak kecil tapi punya iman. Jadi tahu mana yang
Baik dan mana yang buruk. Berani.
Jangan ganggu anakku, Kardi. Anak akang ini harus dikasih pelajaran.
Kamu pikir kamu aja yang punya bela diri? Maaf Om, Anjani terpaksa.
Lepasin, lepasin. Anjani. Sini, sini, sini. Ada apa sih? Sini, sini, sini. Diam. Lepasin. Tang. Wadidaw, wadidaw.
Itu kan si Keke Anjani. Kurung nih anak dalam gudang. Lepasin! Lepasin! Lepasin! Lepasin! Si ibu asrama yang
Galak itu Boim go internasional nggak salah lihat kan matanya? Mata sinyo nasional.
Juga ngeliat dengan jelas.
Ayo kita kerjain si jawar-jawara itu.
Aku itu Boim go internasional.
Bukan nyari mati.
Tapi nyari pahala.
Hatinya juga jelek.
Gak apa-apa.
Bang, sakit banget, Bang. Sakit tuh. Kenapa gue yang lu pukul?
Dia yang lu pukul. Kalau gitu lu maju.
Itu Boim sama Sinyo kenapa?
Dikejar-kejar orang gede.
Kalian kenapa basah kuyup seperti ini?
Tatang itu bukan habis mandi.
Tapi disiram sama anak-anak yang lari tadi.
Kalau begitu, kita kasih pelajaran mereka.
Mendingan kita bantu aja mereka. Walah.
Masa kita minil-minil melawan mereka?
Cuma kecil kan.
Kalau orang gede-gede biasanya pakai otot.
Kalau kita pakai otak.
Setuju.
Mendingan sekarang kita kerjain aja.

awas aja kalau gue
Gua bikin basah kuyup mereka.
Benar kamu, Tang.
Apaan tuh gerak-gerak ya?
Jangan-jangan mereka di situ.
Sekarang begini aja ya.
Kita bagi dua tugas ya.
Kejar tuh anak.
Gua berdua sama Tatang.
Enak tuh rasain.
Cengkreng. Laksanakan. Come here, come here, come here. Ahai, wadidaw, wadiduh. Ada apa sih kalian ini manggil-manggil kita?
Kangen ya sama Sinyo. Sinyo nasional, iya nggak? Boim go internasional. Aduh, kalian tuh ngapain sih? Lari-larian terus. Kepo ya, kepo ya. Ya udah gini-gini.
Aku kasih info. Kak Anjani itu ditahan di gudang pesantren kita. Astagfirullahaladzim. Masalahnya.
Kuncinya itu ada di penjahat.
Kalau begitu kita ambil kuncinya dari mereka. Kita.
Boim go internasional aja kali. Ayo Boim, kita tuh harus satu paket, kita tuh harus bersatu untuk menolong.
Kakak Anjani. Oke. Demi kedamaian pesantren, terpaksa Boim Go Internasional harus ikutin aturan kalian.
Sinyo dan Boim lawan dua jawara. Dan kalau kita lawan satu jawara, boleh, boleh banget. Let's go.
Nih. Awas aja kalau ketemu tuh anak ya. Aduh. Halo, Bang. Pasti kalian berempat yang ngerjain kita berdua ya. Aku.
Maaf bang, tadi teman kita ngerjain.
Sebagai permintaan maafan, kita hadiah nih buat abang. Hadiahnya spesial. Special edition.
Denger ya, kalau kalian berempat bohong, kalian berempat akan Om sunatin dua kali.
Dong, pokoknya ini hadiahnya spesial. Deket-deket dong.
Aida, kalian kenapa?
Tidak, Aida, nggak usah cemas.
Jadi begini, kakak Anjani tadi ditangkap sama orang badan gede.
Jangan-jangan kenapa Aida?
Ada sesuatu yang terjadi sama Abi.
Terus gimana nih kita, Sultan?
Kalau begitu kalian bertiga ke gudang dan bebasin Anjani.
Kalau Sultan akan melihat kondisinya Pak Kiai.
Udah buruan sana.
Jangan itu.
Sabar dong, Kanjani tunggu.
Cepat serahin surat tanah ini.
Kalau enggak saya bakar nih pesantren nih.
Pesantren ini tidak mungkin aku berikan kepadamu, Kardi.
Kardi, ingat Kardi.
Kakak yang selalu dimenangin sama Abah.
Saya anak kandung dianggap anak tiri.
Dikalahin terus sama Akang.
Abah juga sayang sama kamu.
Pembagian warisan itu.
Waktu itu sangat merata.
Dan kamu tidak ada protes-protes sama sekali.
Akang sama Abah sama aja.
serahkan surat tanah itu sekarang sama saya kak
Serahin sekarang juga, Kang.
Serahin surat tanah itu sekarang juga.
Mendingan Sultan pura-pura nggak tahu aja deh.
Sultan mau ambil buku pengajian.
Ya udah cepet sana.